Tentu Hani, semuanya pasti good-good aja.
Santai aja teh, Kang.
Iya, semuanya teh pasti aman sama Neneng.
Sebentar ya, Kang. Bapak ngetok-ngetok pintu.
Ada apa, Pak?
Kamu tidak sholat maghrib?
Jadi ketua RW di Ciraos. Satu, harus sudah berusia di atas 50 tahun karena pemikirannya sudah matang.
Dua, diutamakan yang tidak punya istri supaya bisa fokus bertugas.
Tiga, diutamakan yang anaknya sudah besar, yang sudah bekerja supaya tidak mengganggu tugas.
Empat, harus mengerti agama.
5. Minimal aktif di masjid atau musola selama 5 tahun.
Enam, diutamakan yang pernah jadi ketua masjid.
Ini mah ya Pak Kemet juga yang dicalonin kalau begini caranya.
Nggak ada calon yang lain apa?
Katanya mau pensiun.
Kalau misalnya istri-istri kita pulang, terus dandanannya seperti itu bagaimana?
Kan itu berat. Mikirin apa tuh, Ceng? Ah, nggak tahu ah. Males ngobrolnya begini, nggak asik. Saya pulang.
Dulu. Bilang aja mau cepet.
Mau ngeliat Bu Guru Yola kan? Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Pantesan tidak konsentrasi dia.
Kum, saya duluan ya.
Pengennya pulang terus.
Mengawasin Bu Guru Yola tuh bahaya.
Udah pulang yuk deh.
Kok berhenti, Kum?
Sampai di sini dulu ya pelajaran hari ini.
Besok, Denny, Debbie, dan Veronica harus memberikan contoh perbuatan yang mencerminkan kesetiakawanan.
Ya sudah, Ibu pamit dulu ya.
Jadi mereka yang menyuruh kamu untuk melenyapkan Asih.
Asih benar selama ini.
Kita lupa apa yang telah kita perjuangkan dalam hidup ini.
Sekarang kita tidak bisa apa-apa lagi.
Kita kerja pada orang lain.
Kita tidak punya lagi lahan.
Kalau kita bersatu, pengusaha itu pasti tidak akan mampu menggusur sisa tanah yang masih ada, Kang.
Mereka bisa masuk kalau perpecahan berasal dari warga Cidahu sendiri.
Mereka ingin melenyapkan Asih.
Akang pikir mereka kau.
ooh gitu ya
Bapak.
usahanya untuk memulaukan tuhan

enam kali tersangkut
sampai jumpa di video selanjutnya
assalamualaikum mak bapak
Ini ada makanan dari Kang Aon.
Saya teh pamit pulang dulu ya.
Be careful ya, Kang.
Be careful ya, Kang.
Tumben Pak Saum.
Belum datang, Pak Ustadz.
Sudah masuk waktu maghrib.
Iya, Pak Ustadz.
Semuanya pasti good good aja.
Santai aja teh, Kang.
Iya, semuanya teh pasti aman sama Neneng.
Sebentar ya, Kang.
Ada apa, Pak?
Kamu tidak sholat maghrib?